PT Medco Energi Internasional akhirnya menguasai PT Newmont Nusa Tenggara NNT.
Dengan jalur mengakuisisi saham PT Aman Mineral Internasional ataupun AMI.
Dilansir Detik Finance, nilai akuisisi saham Amman Mineral Internasional.
Sebesar 2,6 miliar dolar Amerika atau setara dengan 33,8 triliun rupiah sebelumnya.
AMI telah membeli saham NNT dari Newmont Mining Corporation dan Sumitomo Corporation.
Hal itu menjadikan AMI sebagai pemegang 82,2% saham perusahaan tambang batu hijau tersebut.
Menteri Keuangan Bambang Brojonegoro memastikan tidak akan memburu lagi 7% saham.
Yang sebelumnya pernah ditawarkan Newmont ke pemerintah.
Dan kini kita akan bahas bagaimana porsi kepemilikan Medco International.
Kita mulai terlebih dahulu dari sebelah kiri.
Pie chart sebelah kiri menunjukkan ini adalah sebelumnya bagaimana kepemilikan.
Saham di Newmont, kita lihat ini utamanya untuk tambang batu hijau.
Adalah pemilik sahamnya adalah Nusa Tenggara Partnership BV yaitu 56%.
Kemudian multi daerah bersaing ini merupakan BUMD pemerintah dengan kepemilikan 24%.
Lalu diikuti 17,8% adalah Pakuafu Indah, ini pengusaha daerah.
Kemudian ada Indonesia Mas Baga Investama sangat kecil 2,2%.
Dan beberapa waktu sebelum Medco mengakuisisi hal tersebut adalah Aman Mineral Indonesia.
Yang membeli saham selain saham Pakuafu, kita lihat 82,8%.
Jadi itu adalah saham milik Nusa Tenggara Partnership BP, kemudian juga multi daerah bersaing.
Kemudian juga Indonesia Mas Baga Investama itu 82,2% dimiliki oleh Aman selain Pak Wafu.
Dan inilah yang diakuisisi oleh Medco.
Aman Mineral Indonesia transaksinya bernilai beberapa waktu yang lalu adalah 2,1 miliar dolar Amerika.
Ketika Medco mengakuisisi Aman Mineral Indonesia.
Sudah 2,6 miliar dolar Amerika. Artinya ada keuntungan 500 juta rupiah dalam waktu yang singkat yang dimiliki oleh Amman Mineral Indonesia.
Kita selanjutnya melihat bagaimana posisi saham Medco Energi Internasional hingga.
Kita lihat dulu terlebih dahulu adalah produksi. Ini kita akan berbicara mengenai tambang batu hijau.
Karena sesungguhnya ada lagi tambang elang ataupun blok elang di Sumbawa yang akan dikembangkan.
Yang memiliki potensi bahkan lebih besar.
Kabarnya dibandingkan yang dimiliki oleh Batu Hijau.
Ini adalah produksi dari Newmont Nusa Tenggara. Kita lihat untuk emas sendiri 2014 76 ribu ons.
Naik sangat tinggi sekali pada 2015 menjadi 676 ribu ons.
Dan kembali justru mengalami penurunan pada 2016 menjadi sekitar 525 hingga 575 ribu ons.
Kita berbicara mengenai tembaga. Tembaga di 2014 secara tren kita lihat 2015 tampaknya tahun keemasan karena produksinya paling tinggi di sana.
Ribu ton di tahun 2014, 224 ribu ton di tahun 2015, dan sekitar 170 ribu hingga 190 ribu ton pada tahun 2000.